Saudara, istri, anak, dan cucu mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo akan bersaksi.
Pada kasus tindak pidana korupsi di Kementerian Pertanian di Pengadilan Tipikor Jakarta sore ini.
Delapan saksi yang hadir di sidang kasus korupsi SYL adalah istri SYL Ayun Sri Harahap.
Anak SYL Kemal Redindo, dan cucu SYL Andi Tenribilang.
Selain pihak keluarga, jaksa juga menghadirkan Wakil Bendahara Umum Partai Nasdem.
Yang juga merupakan staf khusus SYL saat menjabat sebagai Mentan Joice Triatman.
Seperti diketahui, kasus ini menjadi sorotan publik.
Usai terkuak fakta SYL yang meminta sejumlah fasilitas miliaran rupiah.
Untuk kepentingan pribadi dan keluarganya.